Ini kerjaan istri muda bokap gue.
Gue yakin ini pasti dia nih.
Tapi dia ngapain sih?
Wah, bener-bener ya Reva.
Itu bini muda bokap lo pengen banget ngancurin lo.
Dasar emang tuh bini ya.
Apaan lagi tuh Mel, Miss Oces?
Masa gitu doang gak tahu?
Eh, tapi gue tuh bener-bener gak habis pikir ya.
Sama motif dari mama muda lo ngelakuin ini semua.
Soalnya dia tuh kayak.
Udahlah.
Mendingan kita gak usah ngebahas dia terus.
Lo buang-buang energi.
Mendingan energi lo simpen aja untuk mikirin si Haikal, pacar lo.
Biar dia tuh tambah cinta sama lo.
Takutnya nanti dia malah nyariin Mahmud gitu.
Oh iya ya, tapi kan HP gue gak ada. Ini HP lo deh, Mel.
Alah, sok baik lo.
Itu fix banget kalau ada pulsa pasti di.
Kurung handphonenya sama lo.
Wah, udah pakai apa?
Gue pakai HP gue. Eh, tumben banget lu harus puasa.
Gue tiap hari ada pulsa.
Halo, dengan siapa ya?
Kamu kirain siapa sayang?
Iya Pi, sorry ya soalnya ini aku pakai HP temen aku.
Iya, handphone kamu itu kan waktu itu ketinggalan.
Terus papi simpan di laci rumah sakit.
Coba kamu lihat deh, ada nggak?
Ian, tolong dong liatin di laci meja, katanya ada HP gue.
Bentar Pi, lagi dicek.
Ah, baguslah kalau begitu.
Gimana sayang? Kondisi kamu aman? Gak ada masalah?
Iya, Pi, baik kok.
Aku cuma butuh istirahat doang.
Ada Pi HP-nya?
Di sana banyak teman-teman kamu ya?
Kok Papi bisa tahu?
Enggak deng, tadi Adriana ngasih tau papi.
Papi mau ketemu klien dulu.
Karena klien sudah nunggu papi.
Tapi kalau ada apa-apa, kamu langsung telepon ke handphone papi, ya.
Oke sayang, cepat sembuh ya, Nak, ya.
Kayaknya istri muda bokap gue udah kabarin bokap deh.
Tapi sebelumnya gue minta maaf nih, Re.
Apa benar lu BBM-in Boy dan lu bilang kalau lu benci dan gak mau ketemu Boy lagi seumur hidup lo?
Beneran lo BBM begitu ke Boy?
Gue kayaknya gak pernah BBMD kayak gitu deh.
Gue yakin banget.
Mungkin gara-gara lo saking kepikiran sama boy, lo sambil mimpi BBM-annya ya.
Gue tuh gak segila itu juga.
Gue masih waras kok.
Bener nggak? Bener nggak ada BBM kayak gitu?
Soalnya Boy bilang begitu ke gue.
Ini bukan gue yang BBM.
Gue gak tahu ini.
Ini kerjaan istri muda bokap gue.
Tapi dia ngapain sih?
Wah, bener-bener ya Reva.
Itu bini muda bokap lo pengen banget ngancurin lo.
Dasar emang tuh gini ya.
Apaan lagi tuh Mel, Miss Oces?
Masa gitu doang gak tau?
Tadi tuh dia ngindar siapa sih?
Ini bener dia ngindar si Haikal.
Dia itu sebenarnya tadi nggak tahu.
Kalau Haikal itu udah pergi.
Tapi kenapa juga dia harus hindarin Haikal?
Gue jadi penasaran nih sama Miss Oces.
Gimana sih bini muda bokap lo, Re?
Ya gitu deh.
Umurnya sih gak beda jauh sama kita.
Cuma beda 2 tahun.
Orangnya tuh gitu deh.
Putih, pipinya tembem.
Terus dia tinggal di mana?
Gue sih gak tahu alamat pastinya ya.
Cuma waktu itu gue pernah ngikutin dia.
Dia tuh tinggalnya kayak di gang-gang kumuh gitulah.
Tinggal menengah ke bawah gitu.
Ya pantesan aja dia mau nikah sama bokap lo.
Di cewek kampung doang.
Eh, ada alamatnya gak?
Coba kita datengin.
Nah, itu dia.
Gue gak tahu alamat pastinya.
Ntar deh gue coba cari tahu ya.
Biar kita amplokin tuh sekalian sama Haikal.
Biar dia kegep.
aku pinter buat kali ini
Gak usah lah, Mon.
Ini kan prestasi lo juara.
Masa lo kasih buat Ian?
Ian juga sekarang jadi sahabat gue kok.
Semua anak warrior udah jadi sahabat gue juga.
Gue rasa 10 juta cukup kan biar bikin Ian masuk sekolahnya lo.
Ya cukup sih kalau 10 juta.
Malahan gue sama Haikal mikir hadiahnya 5 juta.
Tapi ternyata 10 juta hadiahnya.
Dan kalau tambah sama tabungan gue sih kayaknya cukup buat bantuin Ian.
Emangnya lo gak butuh ya?
Jujur gue lebih incer prestasinya sih.
Gue bisa menangin piala ini aja udah bersyukur banget.
Kasih buat Ian.
Thanks ya, Mon ya.
Tante, kayaknya Boy sama Reva lagi marahan deh, Tante.
Dan kali ini aku lihat Revanya kayaknya benci banget sama Boy.
Kesel banget sama Boy.
Tapi ada satu cowok namanya Alex.
Dia lagi deketin Reva.
Nah, Alex itu kayaknya ganteng, terus baik, perhatian.
Kalau begitu berarti kamu tuh punya peluang untuk mendekatin anaknya tante yang ganteng itu.
Tapi tunggu dulu.
Kok kamu bisa tahu semua soal ini sih?
Tahu dari mana?
Itu, jadi aku ada orang gitu mata-mata Boy sama Reva di sekolahan gitu.
Jadi kamu pasang mata-mata.
Terus mereka kasih informasi ke aku gitu.
Kamu emang cerdas sekali.
Bener-bener si Dimannya.
Eh, pikasebeleun jelema teh ka mana deui nya?
Si Diman mah bener-bener kebangetan pisan nya.
Ih, Mbok yo jangan diliatin seperti itu, Thomas.
Sudah langganan lama.
Tapi nggak apa-apalah.
Thomas juga keren.
Yuk, kenapa sih saya liatin kok malu?
Ayu kan cantik.
Siapa tahu nanti Ayu jadi artis.
Ah, jadi artis mimpinya dari mana toh, Mas?
Siapa tahu Allah memahakan hendak.
Nih, kalau Allah bilang.
Kun payakun.
Maka jadilah Ayu jadi artis.
Nih, misalnya Allah bilang kieu nya.
Hai, ayu tukang jamu. Mu.
Jadilah kau artis tis.
Tah, jadi artis ayo.
Makanya percaya sama Allah yuk ya.